Presiden Joko Widodo menegaskan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB belum akan dilonggarkan. Iya.
Pemerintah mengaku akan terus melakukan pemantauan berdasarkan data dan juga fakta di lapangan.
Untuk kemudian mengambil langkah yang bisa memberikan kepastian kepada masyarakat.
Untuk bisa produktif secara aman.
Nanti setelah diputuskan, sektor-sektor usaha yang tutup berangsur-angsur bisa buka kembali.
Tentu dengan cara-cara yang aman dari COVID, agar tidak menimbulkan risiko meledaknya wabah.
Saya ambil contoh, misalnya restoran bisa mulai buka, tapi isinya mungkin hanya 50%.
Jarak antar kursi diperlonggar, jarak antar meja diperlonggar.